Setelah mencoret dua pemain asing, Sean Malcolm dan Abdel Gebor akibat cedera.
Manajemen Bhayangkara Surabaya United kini mendatangkan dua pemain asing baru dari Timor Leste dan Brasil.
Namun sayangnya kedua pemain tersebut kurang meyakinkan saat melakukan latihan.
Pasca kekalahan dari Arema Cronus pekan kemarin.
Bayangkara Surabaya United kembali merombak susunan pemain asingnya.
Paulo Herber, mantan kapten timnas Timor Leste,
Akhirnya dipilih untuk bergabung dengan Bayangkara Surabaya United.
Menggantikan posisi gelandang bertahan Abel Gebor.
Pemain asal Liberia yang dicoret karena dililit cedera parah.
Selain Paulo Herber, Bhayangkara Surabaya United juga mendatangkan pemain asal Brasil.
Thiago Furgoso untuk menjadi second striker.
Menggantikan Sean Malcolm yang juga dicoret karena permainannya tidak sesuai harapan klub.
Pemain baru tersebut sebenarnya bukan tanpa PR bagi pelatih Ibnu Grahan.
Thiago Furgoso yang pernah memperkuat Surabaya United selama Piala Jenderal Sudirman lalu.
Belum pernah mencetak gol satupun.
Sedangkan Paul Herber permainan masih kurang meyakinkan.
Namun karena bursa pemain sudah tutup.
Kedua pemain tampaknya menjadi pilihan dan solusi terakhir.
Untuk mengisi kekosongan di skuad tim Kota Pahlawan tersebut.
Pelatih Ibnu Grahan memberikan keduanya kesempatan.
Hingga akhir putaran pertama untuk menunjukkan performa terbaiknya bagi tim.
Kalau tidak bagus, ya nanti kita evaluasi di putaran pertama ini.
Karena terbentur dengan pendaftaran akhir.
Kalau bagus, kita lanjutkan nanti.
Tak mau membuang waktu,
Kedua pemain anyar yang sudah diturunkan saat Bhayangkara Surabaya United.
Melawan Arema Crodus kemarin.
Langsung menjalani latihan untuk meningkatkan kemampuannya.
Dan menyatukan permainan.
Dengan tim jelang menghadapi Sriwijaya FC pekan depan.
Broto Purnawanto, Surabaya. Sampeyan gawe ae.